Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut perlu waktu kurang lebih 6 bulan untuk masa transisi dari pandemi ke endemi.
Keputusan perubahan status itu hanya berasal dari Presiden.
Budi Gunadi menjelaskan butuh banyak pertimbangan politik, ekonomi, hingga sosial untuk mengubah status dari pandemi ke endemi.
Pertimbangan tersebut misalnya perilaku disiplin kesehatan masyarakat.
Angka kontak positif sudah di bawah 100 ribu per minggu.
Keputusan untuk mengubah status juga ada di tangan Presiden dengan melihat usulan.
Serta himbauan dari Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Jadi balik lagi ya, transisi dari pandemi menjadi endemi itu yang memutuskan di level kepala negara, ini jadi Pak Presiden.
Yang kedua, kita lihat history, tidak pernah diputuskan saklek satu dasar.
Pertimbangan saja, pasti kombinasi antara faktor kesehatan, politik, ekonomi, sosial, budaya.
Kesehatan apa usulan kita?
Ya itu tadi, kalau bisa usulan kami ya, indikator transmisi WHO kan ada tiga.
Kontak positif per 100 ribu per minggu, kemudian yang masuk rumah sakit per minggu.
Per 100 ribu, kemudian juga yang wafat itu 20,51 angkanya.
Kalau di bawah itu kan level 1, teman-teman pasti sudah paham.
Nah, kalau itu kita bisa jaga.
Ditambah reproduction rate di bawah 1 selama 6 bulan.
Nah, usulan kami dari kesehatan itu menjadi faktor pertimbangan lah dari Bapak Presiden.
Untuk mengambil keputusan apakah mau transisi ke endemi.